Zat yang disebut dengan lakrimatori ini akan membuat mata kita bereaksi.
Usai membacakan mantra, Dalang Ruwat memotong rambut setiap anak Sukerta.
Untuk mengentaskan kemiskinan, pengguna sumber daya alam secara efisien.